Kamu kan udah janji mau bantuin aku.
Kamu kerja dong, cari.
Ini juga lagi nyari.
Kamu mau ke negeri sihir nggak?
Berarti cari sekarang nih.
Gua cari di mana lubang tikus juga gua cari.
Negeri sihir ya?
Juragan.
Cepetan setan.
Gak mau.
Apa sih Mini?
Ntar kalau situ.
Malah duduk lagi.
Ntar kalau Zeta datang gimana?
Juragan kalau nggak tahu nggak usah protes.
Ntar kalau Zeta datang gimana?
Kita kan bisa berabe lagi ntar.
Sihir Zeta itu cuma berpengaruh kalau ada matahari.
Sekarang tuh udah malam, juragan.
Kita benar-benar bisa istirahat sekarang.
Gak usah lari-lari lagi.
Ian kebanyakan lari-lari.
Aduh, Mini capek, juragan.
Emang lu tidur tuh nggak ada aturannya, lu tidur di mana-mana.
Capek, tau gak sih?
Bisa nggak sih kamu tidur tuh ada aturannya?
Udah tidur ngaco.
Kamu tahu nggak, kamu tuh udah bikin repot.
Saingan gue tuh gak pinter.
Tapi tenang aja.
Juragan nggak akan nyerah.
Itu paling jago.
Bim salabim.
Dan mereka nggak ada di mana-mana.
Ya 3 hari juga sih Duta gak masuk kuliah.
Gue bingung sama Duta.
Dia sampai nggak peduli sama beasiswanya loh.
Dia itu serius banget sama Mini.
Pokoknya aku nggak peduli.
Dia mau serius apa enggak.
Pokoknya sekarang gimana caranya kita mencari mereka.
Kamu kan udah janji.
Kamu kerja dong.
Ini juga lagi nyari.
Kamu mau ke negeri sihir nggak?
Ya mau lah.
Berarti cari sekarang nih.
Gua cari di mana.
Lubang tikus juga gue cari.
Negeri sihir ya.
Kok tau nama gue?
masa kan disini
Lu ngajak bercanda gue.
Lu ngajak gue berantem lo?
Ngapain pakai ginian segala sih, Dut?
Ya elah nanya mulu lu.
Gue kan lagi kabur dari Zeta.
Ya begini gua.
Mesti pakaian badut.
Jadi dia nggak tahu kalau gua tuh di sini.
Juraganku pinter kan?

Tapi.
Lo berdua tuh ngapain ngumpet dari si Jata segala?
Zeta itu udah nggak di planet ini lagi.
Dia udah kabur, udah pulang.
ya udah pulang
Lo tau kenapa?
Dia takut sama gue.
Kamu percaya nggak sama dia?
Gue gak percaya sama lo.
Gak mungkin banget sih kelihatannya Zeta yang kuat kayak gitu.
Mini bilang nggak mungkin juga soalnya.
Jelas aja orang nggak percaya.
lo gak percaya
Aku udah nemuin jejak mereka.
Kamu bener-bener gak bakal bisa lepas lagi dari aku.
Si Theo ternyata bohong ya.
Dia bilang katanya udah ngusir Seta kan?
Apalagi dia kan pernah punya niat jahat sama kita.
Bener juga tuh, Min.
Bisa aja sih Theo nggak bohong.
Si Zeta emang udah bener-bener pulang ke negeri sihir.
Ya emang pasti bukan gara-gara Theo.
Dia dipanggil pulang sama Raja dan Ratu Matahari.
Soalnya si Zeta itu kan putra mahkota, juragan.
Jadi dia nggak bisa ngabur-ngabur seenaknya kayak gitu.
Iya juga sih.
Ya juragan.
Kalau Raja dan Ratu Matahari tahu Zeta mau nikah sama aku.
Gak mungkin dikasih, juragan.
Soalnya dulu waktu Mini masih kecil.
Mini kan sering main ke istana.
Nah, Mini tuh nakal banget.
Malahan Mini pernah bikin jenggotnya Raja Matahari kebakar.
Lucu juga ya juragan kalau Mini inget-inget masa kecil Mini.
Ini kamu mau balik ke dunia sihir ya?
Tapi nggak sekarang.
Lagian, sekarang kan Mini udah punya juragan.
Ya Mini nggak mau pulang ke dunia sihir.
Kalau itu berarti Mini harus pisah sama juragan.
Kamu ini tuh bener-bener.
Lucu juga ya.
Boneka sama manusia pacaran.
Temen kamu baik juga ya.
Temen yang lo baik bilang kayak begitu.
Yang gak punya pendirian bohong sama temennya sendiri.
Katanya pangeran, harga diri lu ke mana?
Bilangnya manusia makhluk rendah, makhluk rendah.
Tau gak sama Theo yang gak punya pendirian kayak gitu?
Kamu lancang ya?
Kamu manusia yang gak bisa apa-apa.
Tapi mulut kamu lancar.
Aku akan mengubah kamu jadi kakak tua.
Bercanda kan lo?
jadi kakak tua
Burung kakak tua.
Setirku mantul nih.
Aku jadi kakak tua.
Lu itu bisa diem gak sih?
Bego banget sih lu jadi penyihir.
Udah jadi burung masih aja bawel.
Ya udah lo sebutin aja mantra lo.
Lo sebutin deh tuh supaya wujud lo bisa kembali ke semula lagi.
Jadi penyihir kok bego.
Akulah pangeran, berubah ke asalku.
Masih seperti pangeran kan?
Ya, penyihir kampungan. Tapi tunggu dulu.
Kayaknya cowoknya Mini bukan orang sembarangan deh. Ternyata.
Itu mah bukan dianya yang pintar, lu nya aja yang kelewat bodoh.
Gue sulap lo jadi.
Iya.
Gue cuma bercanda doang gitu doang marah sih.
Aduh, katanya pangeran.
Tapi emang bodoh sih lo.
Kuping kamu jadi besar.
Ya nggak mungkin lah di mana-mana kalau sihir itu pakai abrakadabra.
Baru bisa tuh semuanya ngarang.
Tangan gue cuma bercanda, lu gitu aja serius.
Lu mentang-mentang bisa sihir lu belagu ya.
Eh, balikin lagi nggak? Woi.
Waduh, dia kabur gimana nih?
Wah, gue kan artis terkenal, masa kuping gue segede.

Juragan.
dan terusylah terjawab guardache ihre taasa